Meski namanya berbau Jepang, serta bunganya mirip sakura,
Tabebuya berasal dari Brazil dan menyebar ke seluruh dunia.
Tahun lalu, pemerintah kota Surabaya membeli bibit dan kemudian menanamnya.
Saat berbunga pada awal Oktober seperti sekarang,
Pohon-pohon ini terlihat cantik, lebat berwarna-warni.
Dan meskipun berbatang keras, akarnya tidak merusak keramik trotoar.
Sampai 2 tahun lalu, tabebuya hanya ditanam di jalan-jalan tertentu.
Namun sekarang di semua jalan utama Surabaya, tabebuya sudah tumbuh dengan indah.
Pohon tabebuya ini sebenarnya tumbuh subur di banyak negara.
Tetapi memang bunganya ini bisa berbeda di tiap negara.
Mungkin tergantung dengan cuaca atau kelembapannya.
Kalau di Indonesia kebanyakan adalah berbentuk trompet seperti ini.
Seperti yang ada di Surabaya ini, warnanya bisa macam-macam.
Cantiknya wajah Surabaya dengan mulai mekarnya bunga tabebuya ini.
Membuat warga menyempatkan diri.
Untuk berswafoto.
Kalau saya sendiri sih karena memang suka dengan foto-foto ya Pak ya.
Kalau lihat banyak bunga pemekaran gini sih saya lebih suka ya Pak.
Saya katakan bahwa orang luar Surabaya aja mengaguminya.
Kenapa kita sebagai warga Surabaya tidak juga mensyukuri adanya bunga-bunga yang bagus ini, indah ini.
Pemkot Surabaya juga menjaga agar pohon tabebuya terhindar dari perusakan.
Misalnya dilindungi dengan Perda 19 tahun 2014 yang mewajibkan penggantian tanaman yang dirusak oleh individu atau lembaga.
Meskipun indah, tabebuya gampang rontok ditiup angin.
Karena itu, di setiap jalur yang ditanami tabebuya,
Ada satu petugas yang terus membersihkan jalan agar tidak kotor.
Rangga Umara, Ganjar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.